PLN menerapkan kembali program diskon LWBP 1 yang dulu pernah dirilis di tahun 2015 hingga Oktober 2018 silam.
Dari 4,5 juta pelanggan PLN, 800 di antaranya merupakan pelanggan industri besar.
Atas tingginya permintaan pelanggan industri,
PLN tak hanya memberi penawaran diskon untuk pelanggan industri, melainkan juga untuk kegiatan berumah tangga.
PLN memiliki dua macam layanan yang ditawarkan, reguler dan premium.
Layanan premium ditawarkan khusus untuk para pelanggan yang membutuhkan pelayanan prioritas dengan berbagai pilihan kategori.
Dodi P. Pangaribuan, General Manager PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya,
Menjelaskan keunggulan dari layanan premium yang ditawarkan oleh PLN.
Kita dalam rangka memenuhi kebutuhan pelanggan yang tentu berbeda-beda ya.
Maupun pelanggan industri maupun bisnis ataupun rumah tangga.
Kami mengeluarkan produk layanan yang namanya pelanggan premium.
Jadi premium itu ada yang namanya mulai.
Apa perbedaan masing-masing itu?
Itu yang pertama adalah dari segi keandalan.
Ya. Jadi keandalan itu misalnya ada yang double pasokan, ada yang hanya single.
Kemudian ada juga prioritisasi pada saat misalnya ada pemadaman ya, bergilir.
Kemudian ada juga misalnya pelanggan yang memiliki pembangkit sendiri atau captive.
Dia berhak paralel. Kemudian yang terakhir tentu ada perbedaan di harga maupun di jam nyala minimum.
Jadi prinsipnya ini lebih tinggi harganya daripada reguler.
Tapi juga banyak memiliki privileges privileges atau keistimewaan yang tadi saya sampaikan.
Termasuk punya hotline ke manajer-manajer layanan setempat.
Jadi karena mungkin perlu juga ya ada beberapa hal yang perlu disampaikan atau informasi yang diminta.
Itu mereka punya kontak.
Atau hotline dengan pejabat-pejabat PLN setempat untuk pelanggan premium.
Kesempatannya menguntungkan untuk para pelaku bisnis untuk meringankan biaya.
Demi mendukung ekonomi dan industri dalam persaingan global dengan memanfaatkan harga listrik yang lebih terjangkau.
Diah Ayu Lestari, Baramaestro, Jakarta.